Pilihan utama kami tadi, kami masih akan menghadirkan sejumlah informasi menarik lainnya untuk Anda selama satu jam ke depan.
Saya Mayfri Syari, Anda menyaksikan CNN Indonesia News Update.
Kita ke informasi pertama, antusiasme warga yang hendak divaksinasi di Balai Kota Tangerang, Banten justru menimbulkan pelanggaran protokol kesehatan.
Membludaknya warga yang datang tertahan di gerbang masuk balai kota.
Sementara suasana ricuh juga sempat terjadi dalam kegiatan vaksinasi massal yang berlangsung di area Gor Ciracas, Jakarta Timur.
Sejak Selasa pagi, ribuan warga terjadi di pintu gerbang Balai Kota Tangerang, Banten.
Kondisi ini membuat warga tidak bisa menjaga jarak, alhasil protokol kesehatan abai dilaksanakan.
Petugas keamanan tidak dapat berbuat banyak.
Begitupun petugas dari Satgas COVID-19.
Tak sampai di situ, warga berebut dan berhamburan masuk ke dalam areal vaksinasi hingga berdesakan ketika pintu gerbang dibuka petugas keamanan.
Situasi semakin tidak kondusif karena warga saling berdesakan untuk berebut barisan terdepan ketika petugas berusaha mencairkan kerumunan.

Buka kan di sini nggak kayak gini. Lebih siap aja kalau emang udah vaksin, siap aja kalau kayak gini kan kerumunan.
Katanya nggak boleh kerumunan.
Wali Kota Tangerang Aris Wismansyah mengakui peserta vaksinasi membludak dan terjadi kerumunan karena banyak warga yang datang tidak sesuai jadwal saat mendaftar secara online.
Karena masyarakat masih belum well informed nih, belum terinformasikan dengan jelas.
Bahwa yang divaksinasi mereka yang sudah mendaftarkan diri.
jadi ini adalah yang terjadi
Pada pendaftaran itu sudah jelas, ada waktu dan jamnya.
Jadi yang tidak mendapatkan waktu dan jam agar menyesuaikan kehadirannya. Ya.
Sekarang pemerintah kota menyiapkan per hari itu kurang lebih 15.000 vaksin.
Di 100 berapa titik ya?
Di Jakarta Timur, warga calon penerima vaksin berebut nomor antrian vaksinasi sentra vaksin Gor Ciracas.
Warga saling berebut nomor urut untuk divaksin Selasa.

Warga berebut nomor antrian karena tidak sabar dan takut kehabisan.
Karena sebagian besar warga telah mengantri sejak subuh.
Kericuan akhirnya bisa dilerai oleh petugas yang ada di lokasi, termasuk anggota Babinsa TNI Koramil Ciracas.
Tim Liputan CNN Indonesia.